Turunkan Walang Sungsang dari tahta kerajaan. Turunkan Walang Sungsang dari tahta kerajaan.
Ada apa ini?
Sedang apa kau di sini?
Ah, Nimas, aku hanya mencari dedaunan untuk pengobatanku.
Kalian sendiri kenapa kalian ada di sini?
Apakah kau melihat Rai Kian Santang?
Jadi mereka sudah mengetahui.
Kalau Raden Kian Santang menghilang.
Aku harus mengalihkan mereka ke arah yang salah.
Aku tidak ingin mereka menemukan Raden Kian Santang.
Aku barusan dari arah sana.
Tapi tidak ada siapa-siapa.
Memangnya apa yang terjadi?
Dengan Raden Kian Santang.
Kian Santang mungkin dalam keadaan bahaya.
Raden, suara pertarungan sudah tidak terdengar lagi.
Sebaiknya kita melanjutkan pencarian ke dalam hutan.
Lebih baik sekarang kita menyebar.
Aku dan Rai Rara Santang akan pergi ke arah kiri.
Syekh Guru dan Kidaksini pergi ke arah kanan.
Sendika, Raden.
Mereka tidak mencari ke tempat Raden Kian Santang berada.
Dengan begitu, Raden Kian Santang tinggal menunggu ajalnya.
Tidak ada seseorang pun.
yang datang ke sini
Untuk menolongku.
Tidak ada yang bisa menatap tenaga dalamku.
Seandainya aku bisa menotok tenaga dalamku sendiri.
Rai, kita harus mencari Kian Santang mana lagi?
Bukanlah itu suara Rai Kian Santang?
Kita harus segera menolongnya.
Jika keduanya menemukan Raden Kian Santang sekarang.
Raden Kian Santang akan selamat.
Raden Walang Sungsang.
Ataupun Nimas Rara Santang.
Pasti bisa menotok tenaga dalam Raden Kian Santang.
Aku harus mengulur waktu.
dan juga mencari akihan santan
Juga mencegah mereka semua.
Siapa kau sebenarnya?

Kau
Aku harus segera menotok aliran tenaga dalam.
Sebaiknya kita satukan kekuatan kita.
Lebih baik kita menggunakan jus lebur bumi.
Aku sudah tidak mendengar lagi teriakan Kian Santang.
Aku sangat yakin dia sudah mati.
Sebaiknya aku pergi dari sini.
Aku tidak mendengar suara Kian Santang kembali.
Dia dalam bahaya.
Raka, ayo kita segera mencari.
Kami akan menolong.
Ternyata Kian Santang masih hidup.
Seharusnya kau sudah mati, Kian Santang.
Kau boleh senang dulu, Kian Santang.
Akan aku pastikan kau.
Akan mati di tanganku.
Lukaku masih terasa sakit.
Aku tidak bisa terus-menerus bertahan.
Maafkan aku, Kanda Prabu.
Aku sudah pergi dari istana tanpa seizin.

Turunkan Walang Sungsang dan datang.
mereka seharusnya n translate dubb mac sau
yang mana mantekannya set mei
Turunkan Walang Sungsang dari tahta kerajaan.
Turunkan Walang Sungsang dari tahta kerajaan.
Siapkan diri kalian.
Turunkan
Kalian jangan coba-coba masuk.
Turunkan Surawisesa. Astagfirullahaladzim. Dia tidak pantas menjadi raja kami.
Apa yang dilakukan oleh penduduk Kidaksina?
Kita harus menghentikannya, Syekh Guru.
Sarungkan pedang kalian!
Ada kerusuhan, Gusti Ratu.
Di gerbang istana, Gusti Ratu.
Siapa yang membuat kerusuhan itu?
Mereka adalah penduduk Pajajaran yang sedang marah.
Mereka menuntut agar Gusti Surawisesa.
Mengundurkan diri jadi Raja Pajajaran ini.
Baiklah prajurit, lanjutkan tugasmu.
Ini tidak bisa dibiarkan.
Sarungkan pedang kalian!
Kalian harus taat pada pimpinan kalian.
Sarungkan golok kalian.
Apakah kalian ingin saling membunuh antara saudara kalian?
Turunkan Surawisesa.
Kejam. Seret Surawisesa ke pengadilan. Raden.
Tenanglah kalian semua, tenanglah. Astagfirullahaladzim.
Tega sekali perlakuan mereka terhadap putraku.
Tidak ada bedanya dengan Surawisesa.
Kau tidak pantas menjadi raja.
Tenang.
Jangan ikut campur urusanku.
Aku tidak bisa tinggal diam.
Melihat orang tak berdaya akan dihabisi dengan kejam.